Spider Woman Indonesia Arya Susanti Rahayu sukses meraih medali perak pada kejuaraan dunia panjat tebing yang digelar di Wuxiang, Tiongkok pada Jumat malam.
Ini adalah podium pertama Aries di tahun 2019 sekaligus membakar semangat untuk meraih tiket Olimpiade Tokyo pada tahun 2020 mendatang.
Gagal meraih podium pada tiga seri kejuaraan dunia sebelumnya, Aris Susanti Rahayu tampil fokus pada kejuaraan IFAC World Cup Series Wujiang Tiongkok yang digelar Jumat malam.
Di perdelapan final, Aris mengalahkan atlet muda tuan rumah dengan catatan waktu 8,226 detik.
Catatan waktu ini terus membaik saat bertemu atlet Tiongkok lainnya di Niu di babak perempat final.
Aris unggul dengan catatan waktu 7,828 detik.
Catatan waktu Aris terus membaik di babak semifinal.
Bertemu dengan atlet Rusia Anna Siganova, atlet panjat tebing Indonesia yang dijuluki Spider Woman ini menang dengan catatan waktu 7,717 detik, unggul 0,03 detik dari Anna.
Sayang, di babak final, meski catatan waktu Aris lebih baik dari sebelumnya, Aris harus mengakui kecepatan Alexandra Rudzinska dari Polandia.
Aris mencatatkan waktu 7,607 detik, terpaut 0,294 detik dari Rudzinska yang menorehkan waktu 7,313 detik.
Sebetulnya targetnya tuh ya maksimal, apa pun hasilnya yaitu maksimal saya.
Dan alhamdulillah dapat medali perak ini. Sebenarnya kekurangannya karena memang saya kurang latihan.
Karena kita latihannya kurang lebih 2 bulan saja gitu kan. Kalau buat Aris itu pun masih kurang.
Hasil berbeda terjadi pada bagian putra.
Tiga atlet Indonesia yang lolos ke putaran final semua berguguran di babak perdelapan final.
Aspar Jailolo yang lolos babak kualifikasi dengan catatan waktu meyakinkan 5,598 detik terpeleset saat pemanjatan sehingga kalah oleh Ludovico Fossali dari Italia.
Dua atlet lain, yakni Fatur Roji dan Alfian M. Fajri juga gugur di babak ini.
Meski demikian, pelatih Timnas Panjat Tebing Indonesia Hendra Basir optimistis bisa merebut tiket kualifikasi Olimpiade di Perancis September mendatang.
Intinya kita bisa mengamankan kuota untuk di seri kualifikasi, agenda kualifikasi yang kedua di Prancis.
Yang mensyaratkan harus 20 besar.
Dan saya pikir kita udah aman sampai seri ketiga ini di nomor kategori speed.
Usai mengikuti kejuaraan dunia seri Wujiang Tiongkok, atlet panjat tebing Indonesia selanjutnya akan terbang ke Jerman untuk mengikuti seri kejuaraan dunia yang akan digelar di kota München.